Rekaman kamera pengawas milik warga di komplek perumahan klaster Gria Utama Gadut, Lubuk Kilangan, Kota Padang memperlihatkan aksi pelaku pelecehan seksual.
Seorang pengasuh bayi yang tengah berjalan-jalan bersama anak majikannya menjadi korban.
Peristiwa itu terjadi pada Rabu 12 Agustus lalu.
Pelaku yang mengendarai sepeda motor dan mengenakan jaket hitam sempat melewati korban sebelum melakukan aksinya.
Memang tadi ada informasi, kemudian sudah viral di media sosial.
Sekarang kita tidak lanjuti untuk pengaduannya atau laporannya.
Tersangka masih lidik dulu. Nanti kita terima laporan, kemudian kita lakukan pemeriksaan di depan.
Korban yang didampingi sang kakak melaporkan peristiwa ini ke polisi pada Kamis siang.
Kasusnya kini ditangani Polsek Lubuk Kilangan.
Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.